Lima polisi terseret kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua karena diduga membantu Irjen Ferdy Sambo menghalangi proses hukum.
Kelima polisi berpangkat jenderal hingga komisaris polisi.
Menurut Irwasum Komisaris Jenderal Agung Budi Maryoto di Mabes Polri pada Jumat siang,
Dari 35 polisi yang dilakukan pemeriksaan dan pengawasan khusus.
Di antaranya ditahan baik di Rutan Bareskrim maupun di Makobrimob Kelapa II Depok.
Dari 18 orang itu, 6 di antaranya dijerat pidana termasuk Ferdy Sambo.
Sementara 5 orang sisanya merupakan anak buah Sambo di divisi Propam.
Yaitu Brigadir Jenderal Hendra Kurniawan, Kombes Agus Nur Patria,
Kemudian AKBP Arif Rahman, Kompol Baikuni Wibowo, dan Kompol Cuk Putranto.
Agustus 2002 telah dilakukan pemeriksaan.
Sebanyak 16 orang saksi.
Untuk saat ini, mungkin nanti bisa berkembang.
Dalam hal ini kita bagi menjadi 5 klaster.
Yang pertama adalah klaster warga Komplek Aspol Duren 3.
Kita sudah periksa tiga orang, yaitu saudara SN, saudara M, dan saudara AZ.
Dan klaster yang kelima perlu saya sampaikan adalah.
Ada empat yang kita periksa.
Yang pertama AKP DA, AKP RS, AKBP RRS, dan Bribka DR.